Khawatir ada serangan dari Bos Bubun.
Tasik, Tasik, Tasik.
Denny sama Boris belum datang?
Halo, kamu baik-baik aja?
Baik-baik aja. Kenapa?
Tony nggak bisa dihubungi dari tadi malam.
Saya khawatir ada serangan dari Bos Bubun.
Halo, kamu baik-baik aja?
Baik baik aja kenapa?
Tony nggak bisa dihubungi dari tadi malam.
Saya khawatir ada serangan dari Bos Bubun.
Kamu baik-baik aja?
Tony nggak bisa dihubungi dari tadi malam.
Saya khawatir ada serangan dari Bos Bubun.
Kita tunggu aja.
Nanti dia muncul di terminal atau enggak.
Selamat pagi, Bang.
Kamu ikut saya sudah berapa lama?
3 tahun lebih.
Ada niat buat gak ikut saya lagi?
Pernah berpikir untuk berbohong?
Gak perlu memikirkan dia.
Dia sudah nggak ada.
Gak tahu ke mana.
Tasik, Tasik, Tasik. Kelapa, kelapa, kelapa.
Tadi Boris nelpon saya, khawatir ada serangan dari Bos Bubun.
Tasik, Tasik, Tasik.
Denny sama Boris belum datang?
Tasik, Tasik, Tasik.
Boris nelfon kamu enggak?
Iya, katanya dia khawatir ada serangan dari bos bubun.
Dia bilang kalau Tony gak bisa dihubungin dari tadi malam.
Bilang, barusan saya lewat jalur bis.
Boris belum datang.
Denny juga belum datang.
Kamu berkomplot sama Tony.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Anda.
Cobalah beberapa saat lagi.

Saya sudah sampai taman.
Saya udah deket.
Kamu tunggu di situ.
Kalau ada bangku, duduk.
Jangan kelamaan berdiri.
Nanti kamu parises.
Sekarang kamu kerja ikut saya.
Boleh ikut duduk?
Saya takut varises.
Rupanya kalian sudah akrab.
Kenalan aja belum, Bos.
Hari ini kita akan melaksanakan kegiatan KKN.
Yang merupakan singkatan dari.
Kuliah, kerja, nyopet.
Dini dan saya akan duduk bersebelahan.
Di mana tugas ini adalah mengamati situasi.
Dan kemudian saya akan melakukan eksekusi.
Yang dimaksud dengan mengamati.
dan kemudian saya akan melakukan eksekusi

Apakah ada yang melihat ke arah saya?
Dan calon korban atau tidak?
Tidak sedang bersama dengan orang yang dia kenal.
Masing-masing akan sibuk.
Melamun, main HP.
Apabila situasi sudah dianggap kondusif.
Maka tugas ini adalah.
Memberikan kode aman dengan mengusap pipi.
Atau dengan cara yang lain.
Setelah itu, saya akan beraksi.
Apa yang dimaksud dengan beraksi selaku copet?
Sesuai dengan singkatannya.
Apakah hingga sejauh ini penjelasan saya sudah bisa di.